Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri juga menyayangkan sikap orang-orang di lingkaran pendukung Prabowo Subianto.
Megawati menilai orang-orang di sekitar calon presiden nomor urut 2 tersebut mengkritisi pemerintah dengan cara tidak positif.
Mega mengaku kasihan terhadap Prabowo akibat ulah para politikus pendukungnya itu.
Sampai Pak Prabowo pun dengan saya hormat, karena saya tidak pernah mengatakan hal-hal yang jelek.
Pak Prabowo juga pernah menjelekkan saya, tidak pernah.
Kan kasihan.
Kalau saya bilang, kasihan beliau.
Kenapa orang di lingkungannya seperti begitu?
Seakan-akan itu adalah orang di lingkungannya yang selalu menjalankan hal-hal yang buruk.
Yang mengkritisi pemerintah itu dengan cara yang menurut saya bukan kritikan yang positif.
Kembali, ini adalah tugas kalian.
Supaya ya kebenaran is kebenaran.
Tidak bisa dilihat oleh mata.
Dan apa tanggapan kubu Prabowo Sandiaga atas pernyataan Megawati tersebut?
Langsung kita akan tanya ke tim pemenangan dari anggota BPN Prabowo Sandi.
Bang, selamat malam.
Tapi sebelum ngobrol, menanyakan tanggapan.
Juga hadir Bang Eriko Sotarduga, tim TKN Jokowi Maruf.
Serta Mbak Leli Aryani, pakar komunikasi politik.
selamat malam semua
Menarik hari ini ya.
Pernyataan Ibu Megawati sepertinya.
Langsung menohok nih ya menjelang weekend.
Ada statement yang seperti itu.
Bagaimana dari kubu Prabowo sendiri untuk menanggapi?
Apakah memang orang-orang di sekitar Pak Prabowo dan Bang Sandi?
Itu memang layak dikritik seperti itu?
Saya rasa Bu Mega lagi memakai kacamata kuda.
Karena narasi besar yang kita bangun adalah
Gagasan Prabowo Sandi adalah job and prices.
Yaitu lapangan pekerjaan dan harga bahan pokok.
Itulah yang konsisten Pak Prabowo dan Bang Sandi dengar.
Dari masyarakat dan insya Allah jika diamanahi itu yang akan kita lahirkan.
Solusi untuk permasalahan.
Jadi gagasan besar itu sebelum Bang Sandi berikhtiar maju jadi calon wakil presiden pun.
Di Jakarta itu juga dua concern itu yang menjadi solusi besar kita di Jakarta.
Dan alhamdulillah di Jakarta itu menjadi track record kita untuk
Insya Allah akan kita aplikasikan di kontestasi nasional.
Bang, tapi yang menarik adalah Ibu Mega sampai mengatakan.
Kasian nih karena Prabowo dikelilingi oleh orang-orang.
Yang dalam tanda kutip tidak kompeten.
Hanya memberikan kritik ke pemerintah.
Tidak berdasarkan sesuatu yang sifatnya data, faktual seperti itu.
Kalau saya melihatnya Bu Mega berkata kasihan ini malah lain.
Malah Bu Mega mungkin kasihan karena.
Belum ada perjuangan di Indonesia yang bisa memperjuangkan gagasan dari Prabowo Sandi.
Artinya Prabowo Sandi konsisten dari sebelum berikhtiar ini.
Sudah berkonsisten untuk hadirkan lapangan pekerjaan yang seluas-luasnya.
Dan memberikan, menstabilkan harga bahan pokok.
Ini yang menjadi concern kita.
Jadi Bung Mega ini mungkin kurang baca koran.
Atau kurang melihat, ya itu tadi kacamata kuda menurut saya.
Jadi insya Allah Bang Sandi dan Pak Prabowo konsisten untuk hal itu.
Jadi ketika ditanyain gagasan apa yang harus kita tampilkan.
Itu gagasan besar itu adalah jobs and prices.
Jadi kami juga hari ini mungkin sudah kami kirimkan blue book yang visi misi Prabowo Sandi ke Bu Mega.
Langsung ya untuk menanggapi pernyataannya tadi.
Saya ke Bang Eriko.
Bang Eriko, kalau tadi saya bertanya.
Sebenarnya sampai Bu Mega mengeluarkan statement seperti itu.
Ada latar belakang apa sih?
Apakah memang selama ini itu bentuk akumulasi dari cerita cerita sebelumnya ya?
Yang memang banyak penyebaran berita hoax, kemudian kritisi-kritisi.
Atau ada faktor lain nih?
Ya, jadi begini Mas Yuda, saya ini kan adinda saya Antoni ini.
Sudah berapa lama kenal Pak Prabowo?
Karena beliau ini setahu saya dari waktu di Jakarta mendampingi Mas Sandi terus.
Karena saya salah satu yang mem-fit and proper test Mas Sandi.
Ini perlu saya ceritakan ya bahwa apa namanya?
Dari awal yang disampaikan ibu ini kan tidak boleh dipotong sepotong sekalimat.
Tetapi beliau sudah menyampaikan, rekan Mas Yuda juga ada di sana.
Bahwa ini satu rangkaian acara.
Acara pembekalan untuk caleg angkatan ketiga.
Dan juga pembekalan untuk yang bertugas IT di seluruh daerah.
Di seluruh DPD dan DPC.
Bahkan beliau menyampaikan bahwa.
Yang namanya hoax itu bisa memecah bangsa ini seperti itu.
Dan ini harus direspon, jangan sesuatu hal yang buruk direspon yang buruk juga.
Itu diingatkan beliau dari rangkaian awal.
Jadi panjang ini penyampaiannya, kurang lebih beliau menyampaikan 2 jam.
Dan ini juga supaya saya tadi saya sampaikan Mas Antoni.
Mungkin belum mengetahui secara dalam.
Bagaimana hubungan antara Pak Prabowo dengan Ibu Mega.
Yang sudah berjalin sekian lama, bukan cerita tahunan, tetapi puluhan tahun.
Dan dulu juga sama-sama maju untuk menjadi calon presiden.
Dan calon wakil presiden. Nah,
Bagaimana beliau itu sangat mengetahui pribadi Pak Prabowo.
Bahkan pada waktu acara pencaksilat kalau kita masih ingat.
Beliau mengundang khusus Ibu Mega dan beliau berganti pakaian.
Berganti pakaian dari pakaian biasa menjadi pakaian pencak silat.
Silakan kalau mau ditanyakan dengan beliau dan Mas Edi Prabowo.
Kebetulan saya ada di sana.
Nah, jadi beliau mau menyampaikan bahwa karakter sesungguhnya dari Pak Prabowo ini.
Adalah seseorang yang baik, yang apa adanya seperti itu.
Berarti karakter individunya. Karakternya.
Nah, tadi kalau Mas Antoni menyampaikan seperti itu.
Ya dari situlah kita paham bahwa tidak setiap juga di tim Pak Prabowo ini.
Memahami sesungguhnya mengenai hubungan seperti itu.
Saya dulu barangkali.
Ya baik, Bang Riko dulu silakan.
Tadi kan saya tidak ada juga menyela Antoni.
Nah, jadi ini hal ini yang mau disampaikan.
Bahwa pribadi Pak Prabowo yang seperti itu.
Dikesankan, dikarenakan dari sekelilingnya ini.
Bisa menjadi berubah.
Nah, ini yang harus direspon dari kita juga, direspon dengan baik.
Itu sebenarnya narasi panjangnya yang disampaikan oleh Ibu Mega.
Dan sambutan ini juga ada dari Wasekjen PAN menyampaikan bahwa.
Hal itu hal yang benar juga ada di Detikcom di grupnya.
Berarti memang secara pribadi sosok Prabowo dimungkinkan tidak melakukan hal hal yang
Dalam tanda kutip didudukan seperti itu.
Orang-orang di sekitar Prabowo, inner circle-nya mungkin yang.
Hari ini Bang Sandi juga men-state bahwa kami khusnuzon bahwa itu pengingat.
Ya memang kami terima.
Hanya saja perlu kami ingat.
Kan juga narasi besar kita adalah jobs and prices.
Dan itu sudah kita konsisten dalam 3 bulan terakhir ini, kita ikhtiar dan turun ke masyarakat.
Kemarin ke Palembang, saya kebetulan juga mendampingi Bang Sandi.
Kami mendengar bahwa harga beras naik.
Itulah, itu yang jadi concern kita.
Kita ingin hadirkan sentra-sentra kewirausahaan yang nantinya itu mendorong ekonomi kerakyatan.
Jadi sangat miris kalau Bu Mega belum mendengar.
Tapi apa pun itu kita terima.
Seperti Bang Sandi kami khusnudon.
Kami ini pengingat untuk kita bahwa mungkin tim kampanye kita belum masif memberitakan visi misi Prabowo Sandi.
Hanya saja kami juga menyayangkan Pak Presiden beberapa hari ini kehilangan substansi dalam kampanye ini.
Yang saya rasa menurut kami itu esensinya tidak ada, substansinya tidak ada.
Nah, menurut saya dengan statementnya Pak Jokowi beberapa waktu ini itu seperti melakukan politik pembenaran.
Bahwa ekonomi yang lesu saat ini tidak mau diakui oleh pemerintah.
Harga bahan pokok yang memang kurang stabil ini tidak mau diakui oleh pemerintah.
Jadi menurut saya ini Pak Jokowi lagi bermain peran politik pembenaran.
Mbak Lili, kalau tadi selalu dikatakan ada narasi politiknya dari Ibu Megawati kali ini sepertinya menjadi bola panas ya.
Bisa jadi ditanggapi oleh dari kubu seberang.
Ini seperti sebuah kritikan sentilan.
Apalagi tadi secara tidak langsung mendiskreditkan dalam tanda kutip mungkin ya.
Kelompok inner circle dari Pak Prabowo sendiri.
Bagaimana tanggapan Anda menyikapi hal ini?
Tadi saya menyimak dengan sangat jelas gitu apa yang dikemukakan oleh Bu Mega ya.
Kan beliau Pak Prabowo dengan saya hormat.
Karena saya tidak pernah menjelekkan Pak Prabowo.
Demikian juga sebaliknya, Pak Prabowo juga tidak pernah menjelekkan saya.
Jadi saya kasihan sama orang-orang yang ada di sekelilingnya.
Jadi sejatinya tidak ada hal tertentu yang dispesifikasikan oleh Bu Mega terhadap Pak Prabowo.
Tapi orang-orang yang ada di sekelilingnya.
Mungkin ini juga beranjak dari banyak persoalan yang muncul sebelumnya yang kemudian sampai kepada Pak Prabowo.
Saya sering kali nih sepanjang tim sukses kedua belah pihak ini ada.
Saya hampir tiap minggu berdampingan dengan tim sukses keduanya.
Dan saya menyimak detil demi detil apa yang mereka sampaikan.
Bagaimana perdebatan itu mereka nggak mau saling mendengar.
Sehingga kadang saya menjadi penonton saja gitu kan.
Nah, mungkin hal-hal semacam itu yang ingin disampaikan.
Nah, soal misalnya tempe setipis ATM.
Nah, sejatinya yang ada di pasar kan tidak demikian.
Tapi karena disampaikan oleh orang di sekelilingnya.
Itu maksud, mungkin maksud Bu Mega.
Harusnya informasi itu lebih valid.
Nah, demikian juga dengan timnya Pak Jokowi misalnya.
Kalau ada yang disampaikan oleh pihak oposisi atau yang lawan tandingnya.
Misalnya, wah ternyata kenapa impor banyak?
Ternyata karena memang tidak tercapai hasil perkebunan itu.
Boleh jadi Pak Jokowi juga mendengarkan hanya yang ABS.
Asal Bapak senang, kan gitu.
Jadi dua-duanya punya problem menurut saya.
Tetapi kapasitasnya berbeda.
Apakah yang satu bisa berakibat kepada kebohongan atau tidak.
Jadi yang bohong justru yang mengatakan orang bohong.
kadang kadang kan menjadi seperti itu
Berawal dari adanya kebohongan, cerita-cerita yang tidak.
Saya lebih suka misalnya seperti yang diingatkan sama Bu Mega.
Benar itu mengingatkan Pak Prabowo di recheck dulu nih laporan dari tim sekelilingnya.
Sehingga kasus seperti Ratna Sarumpait pun kan tidak perlu terjadi kalau di recheck.
Benar kamu misalnya dianiaya, ayo kita lapor dulu, kita visum, baru kemudian konferensi pers.
Nah, maksud Ibu Mega barangkali seperti itu menurut saya.
Kalau Bang Antoni bagaimana? Ini sepertinya Mbak Lili.
Ada dikit tadi.
Mas Antoni adalah calon politisi muda nih nanti ke depan, harapan bangsa.
Kalimat tadi Bu Mega kurang baca koran.
Nah, itu yang di sekeliling Prabowo yang merendahkan bahkan pemimpin sesudahnya itu.
Menurut saya nggak perlu kata-kata seperti itu.
Jadi mungkin Bu Mega, kita nggak tahu apa yang ingin dikatakan Bu Mega.
Jadi ada kalimat yang lebih soft sehingga saya sampai menulis loh di sebuah koran nasional.
Raibnya etik dalam politik pertunjukan.
Saya sindir semuanya. Kenapa kata-kata bias seperti itu harus diketengahkan?
Apalagi oleh mereka yang baru mau terjun ke politik.
Masih mentah lah ya gitu.
Saya meneliti tentang politik ini udah puluhan tahun.
Jadi 28 tahun hidup saya adalah untuk menekuni problem politik ini gitu.
Kalau Bang Antoni ada tanggapan nggak tadi terkait dengan beberapa pernyataan dari Mbak Lelis? Ini ya.
Ini tentu menjadi tugas kita, Bunda Leli.
Karena memang kita ini bukan incumbent.
Kita tidak punya infrastruktur bagaimana memarketingkan Prabowo Sandi secara masif.
Kita tidak punya media nasional.
Kita even tidak punya infrastruktur yang memang bisa mengiklankan kampanye di bioskop.
Hari ini boleh dibilang kita purely mengandalkan sosial media.
Dan alhamdulillah koridor kita adalah festival gagasan, festival karya.
Kita fokus dengan konten kampanye yang positif yang kita hadirkan di sosial media.
Dan inilah yang akan kita gunakan dan kita aplikasikan untuk kampanye digital.
Nah, perihal yang tadi ini menjadi realita bahwa realita masyarakat berkata demikian.
Hari ini Bang Sandi ini day to day ke daerah ke daerah.
Kemarin ada ke Bekasi, ke Tangsel dan lain-lain.
Ini menjadi momen bahwa memang harga bahan pokok naik.
Ketika hari ini tempe sebesar batu bata di Yogyakarta.
Kemarin ada yang tempe saset di mana itu fakta.
Ketika ada tempe saset ya kita bicara ini saset.
Kemarin batu bata ya kita katakan batu bata.
Jadi realita masyarakat ini harus kita serap juga.
Jangan sampai kita terlalu.
Karena ingin membela tapi melupakan realita yang ada di masyarakat.
Jadi kita harapkan perlu keberimbangan dalam proporsi.
Kalau dari Bang Eriko sendiri bagaimana tanggapannya? Begini.
Keberimbangan, kemudian kalau incumbent lebih punya banyak akses.
Sebenarnya itu kan hal yang wajar saja.
Di mana pun di dunia itu.
Itu sebenarnya sesuatu yang pasti.
Tapi sebenarnya tadi Kak Leli saya panggil.
Beliau sudah menyampaikan bahwa ini ada narasi narasi.
Yang menimbulkan perpecahan.
Kami sebenarnya sudah memahami ini.
Kalau kita baca di salah satu media ya, Bunda Leli ya.
Dari satu media cetak kita itu 1,5 bulan lalu.
Bahwa kami sudah mengantisipasi hal ini.
Bahwa nanti akan dipakai narasi narasi yang memang dalam tanda kutip.
Belum tentu mengandung kebenaran.
Ini mengadopsi strategi yang ada di negara luar.
Di satu negara yang dipakai untuk di sini.
Jadi kalau ditimbulkan satu ketidakbenaran.
Satu informasi yang belum mengandung kebenaran.
Kita memahami hal itu.
Tetapi ada hal yang membedakan.
Bahwa di negara luar rasionalitas itu sangat tinggi.
Di Indonesia, bahwa Indonesia itu punya katakan spiritual.
Yang tidak bisa hanya memakai spiritual.
Tetapi memakai hati.
Kalau seperti tadi disampaikan Bung Antoni.
Bahwa keliling ke daerah. Nah,
Pak Jokowi sudah membuktikan.
Datang ke Banten.
Datang ke Bandung.
Nah, di mana?
Kalau ada perubahan.
Dalam batas yang wajar.
Itu kan wajar.
Namanya menemukan equilibrium.
Tadi menyampaikan mengenai soal beras.
Katanya harga beras naik.
Tapi tidak boleh.
Nah, seperti itu.
Kemarin harga telur turun.
Nah, hal yang seperti apa?
Nah, itu yang dilihat oleh masyarakat.
Mari kita beradu gagasan.
Tapi tentu dengan data yang real.
Nah, seperti contoh.
Pertumbuhan katanya rendah.
Kita nomor 4 yang tertinggi di dunia.
Inflasi kita nomor 3 yang terendah di dunia.
Nah, ini kan data-data real.
Bukan data yang disebut sekedar data.
Tapi data dari Bank Dunia.
Dan itu terbukti.
Jadi hal-hal ini kami sudah antisipasi.
Kemarin Ibu Mega sampaikan seperti itu sebenarnya, Bunda Leli?
Sebenarnya ini menjawab.
Jangan sesuatu hal yang buruk.
Kita juga balas dengan buruk.
Karena ini berakibat yang tidak baik.
Ada satu peristiwa ini.
Dibunuh oleh keluarganya sendiri.
Nah, ini hal-hal ini jangan menimbulkan kemudian.
Tapi mari kita meyakinkan masyarakat dengan cara dewasa.
Itu yang diingatkan Ibu Mega.
Bahwa Pak Prabowo itu seorang yang baik.
Seorang yang sebenarnya menyampaikan apa adanya.
Nah, ini yang mau disadarkan kepada internal kami.
Itu dalam kemarin pembekalan.
Dan juga kepada juga media.
Marilah kutip dengan utuh.
Makanya kita akan mengkonfirmasi terkait itu.
Karena kita ingin memberikan informasi secara utuh.
Nanti sama Mbak Lely saya penasaran.
Sebenarnya visi misi kan bagian penting.
Tapi sepertinya belum terkomunikasikan dengan baik.
Bahkan sekarang tadi dikatakan oleh Bang Eriko.
Banyak sekali bahasa bahasa semiotik.
Yang justru menjadi sebuah.
nanti saya akan bertanya selanjutnya
Berikut tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, selain mengkritik orang-orang di sekitar Prabowo,
Megawati juga mempertanyakan program-program Prabowo Sandiaga.
hal serupa juga dikira
Hal serupa juga disampaikan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono pun.
Mengedepankan kampanye program-programnya.
SBY menyatakan hal itu terkait dengan pernyataan Sekjen Gerindra Ahmad Muzani.
Ia mengingatkan kembali janji SBY.
Untuk mengkampanyekan pasangan Prabowo Sandiaga.
Kami tayangkan pernyataan Megawati Soekarno Putri.
Hari Kamis kemarin.
Dan berikutnya juga akan kami tampilkan.
Pernyataan dari cuitan SBY.
Dan yang terakhir nantinya akan kami tampilkan juga.
Ihwal pernyataan SBY tersebut?
Kenapa sih yang namanya
Saya bilang, kenapa dari pihak sana?
Tidak juga mengatakan program.
Saya adalah ini. Saya belum.
Pernah dengar apa yang akan dilakukan?
Program seperti apa saya tidak tahu. Justru kan yang
Ada selalu terus, terus, terus. Ini mau meniru Trump.
Ketika Trump terpilih, saya sudah bilang, waduh gawat ini kalau Amerika kayak begini. Yang disebut-sebut post-truth, sebuah kebenaran yang sepertinya hilang begitu saja. Yang orang di
Percaya, padahal itu belum tentu sebuah kebenaran.
Dan kita akan kembali menampilkan cuitan Pak Susilo Bambang Yudhoyono. Kita lihat di belakang nanti ini terkait dengan.
Pernyataan Pak SBY.
Ya, mengenai bagaimana nanti sebenarnya.
Kalau saat ini rakyat ingin dengar.
Lebih kepada visi misi dan program kerja.
Seperti tadi saya ingin bertanya ke Mbak Lely.
Sepertinya visi misi itu tidak terkomunikasikan dengan baik.
Apakah memang secara serata pendidikan warga Indonesia tidak terlalu peduli itu?
Lebih kepada sosok individu yang akan dipilih.
Ataukah lebih tim suksesnya sendiri yang kurang efektif?
Untuk menyampaikan visi misi ke lapangan.
Seperti apa ini Mbak?
Kalau dilihat saat ini karena remit ya.
Pertarungan keduanya adalah pengulangan gitu kan.
Jadi memang kayaknya tidak terlalu penting.
Bagi orang-orang yang sudah menjadi pemilih sebelumnya.
Untuk melihat apakah PC yang ini.
Apa juga visi yang itu.
Bagi pemilih sebelumnya yang sudah.
Psikologisnya menetap kepada calon tertentu.
Tapi tentu saja bagi mereka yang belum punya pilihan.
Terutama anak muda pemilih pemula misalnya ya.
Dan juga pemilih yang mengambang tadi.
Itu kan dia masih bisa ditarik ke sana sini.
Nah, itu penting.
Tapi tentu saja visi dan misi ini nantinya kan.
Akan disodorkan ke KPU.
Nah, itu jelasnya.
Jadi kalau dua-duanya.
Pak Jokowi juga kan akan menampilkan nanti.
Apa visi dan misi dalam periode kedua.
Yang tentu akan berbeda atau.
Melanjutkan dengan isi-isi pada poin tertentu.
Demikian juga dengan Pak Prabowo.
Mungkin akan merubah dari visi dan misi sebelumnya.
Yang dulu sudah juga dipaparkan.
Nah, ini juga penting untuk disemaikan ke masyarakat.
Sehingga perdebatan itu.
Akhirnya beralih kepada hal-hal substantif.
Oke, dari segi ekonomi.
Nah, saya bilang tadi ya.
Kenapa saya juga mengkritik?
Ternyata tempe naik.
Dari 3.000 jadi 4.000 misalnya.
Itu lebih realistis menurut saya.
Sehingga program kita adalah.
Kedelai itu menjadi satu-satunya.
Yang akan kita perjuangkan untuk.
Nah, itu mungkin lebih realistis.
Sehingga perdebatan kepada yang disebut.
Misal Sontoloyo, Genderuwo.
Itu nggak penting ada.
Apa itu kan.
Dan seterusnya dan sebagainya.
Semua hal itu menurut saya nggak penting.
Meskipun kalau kita dengar.
Diksi yang satu kata itu kan.
Kelanjutan dari cerita dia sebelumnya.
Kalau kita baca semuanya.
Nggak ada yang salah.
Pak Prabowo juga nggak ada yang salah.
Pak Jokowi juga nggak ada yang salah gitu kan.
Tapi kalau dipotong di sana.
Menjadi salah semua.
Satu hal yang harus.
Membuat kita belajar dari kepemimpinan sebelumnya.
Bukankah Pak Habibie itu.
Tidak pernah mengomentari Pak Harto.
Bagaimana peristiwa yang terjadi.
Sampai rakyat harus berbondong-bondong.
Menaiki tangga gedung DPR MPR itu.
Hanya untuk menurunkan Pak Harto.
Menurunkan harga waktu itu.
Harto dan keluarga kan.
Gus Dur juga tidak pernah mengomentari Pak Habibie.
Dan kemudian Bu Mega jadi presiden.
Tidak pernah mengomentari Gus Dur.
Baru kemudian ketika Pak SBY jadi presiden.
Mulai ada tuh komentar Pak SBY terhadap Bu Mega.
Bu Mega juga bales.
Kemudian Pak SBY juga komentarin Pak Jokowi.
Saya justru berpikir.
Tokoh-tokoh yang sudah ada.
Oke, beri masukan.
Oke, buatlah konsep dan sebagainya.
Sehingga kedua calon presiden yang ada.
Mungkin nanti 2024 justru Antoni yang nyalon jadi wakil presiden.
Kita kan nggak tahu ya.
Garis tangan dia.
Kan seperti itu.
Jadi dia juga bisa belajar dari pola pencapresan.
Yang ada saat ini.
Proses kandidasi yang berlangsung itu menawarkan apa?
Atau sesuatu yang tetek bengek tadi.
Yang nggak perlu kita lihat sama sekali.
Itu yang saya maksud.
Jadi ada teori komunikasi yang mengatakan more exposure.
Semakin sering sesuatu yang baik dijejalkan ke benak rakyat.
Itu semakin menetap di memorinya.
Jadi kalau yang jelek yang dijejalkan terus.
Perdebatan kata-kata nggak penting.
Itu menurut saya sesuatu yang tidak baik.
Untuk proses pembelajaran politik.
Di masa depan.
Ya, menarik sekali ini.
Nah, ini kita coba simak lagi ada cuitan dari Pak SBY ini.
terkait dengan tanggapan ahmad zulman
Tanggapan Ahmad Muzani.
Ya, kalau kita lihat.
Kalau jabaran visi misi itu tak muncul.
Bukan hanya rakyat yang bingung.
Para pendukungnya pun juga demikian.
Sebaiknya semua introspeksi.
Kenapa sampai Pak SB yang jelas-jelas dari Demokrat?
Ada di dalam kubu Anda.
Sampai mengeluarkan cuitan seperti ini.
Bahkan dua kali.
Menurut kami ini hal yang baik.
Hal yang positif dari Pak SBY untuk.
Saran dan memberikan.
Masukan kepada tim Prabowo Sandi.
Pak SBY juga menjadi pimpinan partai koalisi.
Untuk kita amati.
Di segmen sebelumnya.
Untuk mengukur keberhasilan seorang pemimpin itu.
Berdasarkan KPI-nya.
Ketika menargetkan tadi.
Karena ada singgung soal pertumbuhan ekonomi.
Which is itu tidak mencapai.
Dalam mengukur seorang pemimpin berhasil atau tidak.
Itu dilihat dari KPI-nya.
Ini harus kita benahi.
Ketika menyinggung soal.
Menyinggung dengan sebelumnya ini.
Kita harus lahirkan pemimpin yang terbaik dari yang terbaik.
Ini bukan hanya sekedar menang atau kalah.
Tapi ini melainkan.
Memberikan edukasi politik.
Dan melahirkan pemimpin yang terbaik dari yang
Ketika ini Prabowo Sandi yang diminati rakyat.
Ini memang pilihan yang terbaik dan yang terbaik.
Jadi menurut kami.
Ketika tidak mau mendengar kritikan.
Ketika mengaplikasikan politik kebenaran.
Ini menurut kami.
Sebuah hal yang kurang tepat.
Jadi ketika Pak Jokowi.
KPI yang kemarin target.
Yang which is itu sudah ada di RPJMN.
Itu menurut kami.
Ketika saya tidak bisa mencapai.
sebuah target itu berarti saya gagal
Tapi Anda merasa bahwasanya kalau
Misalkan tadi KPI-nya merupakan salah satu benchmark.
Apakah divisi misi dari kubunya Prabowo?
Sudah begitu menjabarkan.
Sehingga bisa menjawab tadi KPI yang Anda katakan. Balik lagi.
Saya belum tanyakan.
Ternyata yang bawa acara yang menanyakan langsung. Ya, artinya.
Ini kan menjadi sebuah.
Ini kita masih dalam penjabaran visi misi.
Kita belum memenangi kontestasi.
Ketika itu memerangi kontemporeri baru ada RPJMN. Enggak, sebenarnya Bung Antoni yang
Ditanyakan oleh mas saya tadi.
Kan itu yang dibutuhkan oleh rakyat sebenarnya.
Bang Sandi 10 bulan memimpin di DKI.
Kita sudah lahirkan 50 ribu sampai 50 ribuan member OKOC.
Tapi tidak jalan.
Sebentar, tidak jalan itu bagi teman-teman di PDIP.
Jadi kalau bagi kami.
Kita sudah lahirkan 50-an ribu member.
Teman diskusi dari bangsa.
Ada datanya itu?
Kita di PGO, Perkumpulan Gerakan OKOC.
Sudah lahirkan 50 ribuan member.
Perkirakan kalau satu member.
Punya 1 sampai 2 lapangan pekerjaan.
Bang Sandi dalam 10 bulan.
Pencapaiannya di DKI ini sudah lahirkan 100 ribu sampai 150 ribu lapangan pekerjaan.
Yang which is itu merupakan.
Sebuah keberhasilan kita.
Dan insya Allah.
Ketika Bang Sandi ini memimpin 5 tahun ke depan.
Inilah yang akan kita aplikasikan di kontestasi nasional.
Dan kalau image tidak jalan itu kan.
Saya rasa teman-teman Bang Eriko lah itu.
Yang men-state itu.
Nah, jadi begini.
Ini tadi saya bingung juga.
Leli. Pertama berawal dari visi misi. Apakah ini presidennya Sandi atau presidennya Prabowo?
Saya juga perlu pertanyakan nih.
Pak Prabowo seorang visioner.
Bang Sandi eksekutor.
Nanti baca di aturan hukum.
Bahwa wakil presiden itu.
Bisa menjalankan tugas.
Kalau diberikan kewenangan oleh presiden.
Itu harus diingat.
Bahwa bukan menjadi wakil presiden.
Terus mengerjakan tugas presiden.
Nah, itu perlu menjadi satu catatan.
Nah, yang perlu saya sampaikan di sini.
Tadi kan sudah disampaikan oleh Bung Antoni.
Bagaimana cara menurunkan harga?
Tidak dijelaskan caranya.
Bagaimana cara supaya tidak import?
Tidak dijelaskan caranya.
Bagaimana caranya meningkatkan produksi pertanian?
Padi menjadi menutupi semua kebutuhan masyarakat Indonesia.
Dalam 1-2 tahun ke depan.
Tidak dijelaskan caranya.
Nah, ini sebenarnya yang disampaikan oleh Bunda Leli tadi.
Seharusnya ini yang dijelaskan kepada masyarakat.

nah ini yang dikatakan oleh bung antoni
nah ini yang penting
Nah, bagaimana caranya sebenarnya, Mas Yohan?
Ini bisa media televisi melalui CNN ini menggali setiap calon presiden, calon wakil presiden dari kedua kubu.
Bagaimana sebenarnya visi misi yang disampaikan Bunda Leli tadi.
Atau dari jurubicaranya juga bisa.
Bisa juga. Nah, ini digali.
Saya ini konkret saja bagaimana CNN dan media televisi lain membuat ini.
Menjadi difahami oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Bunda Leli, ini konsekuensi.
Dari panjangnya masa kampanye ini.
Kita harus jujur mengakui.
Bahwa ini kan masih ada 5 bulan setengah lagi.
Nah, kemudian bagaimana caranya?
Untuk membuat ini.
Menjadi lebih mudah.
Strategi sah-sah saja dari kompetitor kita, dari mitra kompetisi kita, dari Bung Antoni, sah saja memakai, mengadopsi cara strategi dari negara lain, tadi sudah disampaikan Ibu Maya, dari Amerika, sah-sah saja.
Tapi apakah itu efektif? Apakah itu bermanfaat bagi rakyat? Apakah itu efeknya?
Bukan kita tidak akui, itu bisa juga membuat efek perpecahan.
Karena menyampaikan sesuatu yang sering kali ilusi, sering kali tidak didukung oleh data yang benar, data yang tepat, seperti itu.
Katakan kok pas-pasan hidup di kita, kan tidak seperti itu juga.
Boleh ditanyakan ini nanti ada kameramen, ada apa, apakah mengalami kesulitan makan di tempat makan kita, apakah di warung atau di mana.
Nah itu kan bisa dilihat. Kalau ada kenaikan harga seperti Bunda Leli tadi sampaikan, kenapa tidak disampaikan begitu saja?
Tempe sekarang naik dari 3.
Menjadi.
Atau 5.000. Kenapa disampaikan setipis kartu ATM?
Ternyata kenyataannya tidak begitu.
Sebegitu besar yang dipegang oleh Pak Jokowi itu di pasar di Banten bisa dibagi 15.
Nah, ini kan sesuatu hal yang memang pasti masyarakat Indonesia, Mas Yohan, itu sudah sangat cerdas.
Boleh-boleh saja disampaikan seperti itu.
Tapi masyarakat juga melihat kenyataan yang ada.
Bahwa masih cukup banyak masyarakat Indonesia belum menentukan pilihannya.
Nah, nanti mereka melihat sejauh apa ini sekarang.
Nah, caleg juga berperan nanti.
Karena ini sekarang baru mulai start, Bunda Leli.
Sekarang caleg mensosialisasikan hal seperti ini.
Nah, bagi kami di kubunya 01 dari Pak Jokowi, tidak cukup hanya kita berbicara sosial media saja.
Tapi kita memang turun, ini door to door, menyampaikan program yang ada.
Program Nawacita ini apa sih yang dilakukan?
Kenapa belum bisa mencapai?
Nah, itu yang kita jelaskan kepada masyarakat.
Nah, kenapa kita perlu satu kali lagi?
Karena kita mau menyempurnakan itu.
Nanti saya ke Bunda Leli ya kembali.
Terkait dengan kampanye tadi panjang, kemudian ini baru mulai aja sudah panas-panasan.
Adu-adu jargon seperti itu.
Dan metodenya seperti apa ini?
Untuk visi misi bisa diterima terutama dari banyak kalangan dengan strata sosial dan juga pendidikan yang berbeda di masyarakat kita.
Tapi kita jeda terlebih dulu.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi saya bertanya ke Mbak Leli.
Ini waktu panjang sebenarnya nafas yang bagus ya buat para capres, cawapres maupun caleg untuk mendapatkan simpati masyarakat.
Tapi belum lama udah panas.
Sebenarnya bagaimana penyampaian visi misi yang tepat, komunikasi politik yang enak.
Sehingga tersampaikan semua visi misi mereka dan mereka dapat terpilih nantinya.
Untung ternyata rakyat Indonesia jantungnya tahan semua.
Makanya ya sebenarnya para ahli kampanye dunia itu selalu menawarkan lima hal.
Pendekatan yang bisa kita lihat.
Yang pertama itu pendekatan emosional gitu.
Bagaimana menggugah emosi masyarakat itu dengan cara-cara yang apik.
Entah tadi menawarkan visi dan misi.
Atau mungkin melihat figurnya itu sendiri.
Yang selalu tampil seperti rakyat inginkan.
Lalu juga ada pendekatan namanya itu menimbulkan rasa takut.
Tapi dalam hal yang positif.
Gitu. Misalnya orang suka ngerokok.
Bang Enrico nggak usah ngerokok deh, ntar mati.
Kalau saya ngerokok mati, itu kan urusan Tuhan.
Nah, kan bisa dijawab gitu.
Artinya rasa takutnya nggak positif.
Jadi negatif kan gitu.
Yang benar adalah kalau ngerokok nanti kan istrinya Bang Eriko, anaknya kena loh.
Bisa ini juga gitu.
Jadi model semacam itu ditawarkan.
Mungkin tadi yang ditawarin oleh Antoni ya.
Mungkin akan dilanjutkan.
Benar juga pertanyaan Bang Eriko.
Bahwa apakah yang mau jadi presidennya.
Mungkin itu bagian dari program nanti yang akan menunjang programnya Pak Prabowo.
Jadi tetap ditonjolkan Pak Prabowo-nya.
Program Pak Prabowo-nya.
Jadi bukan sandi aja.
Seperti Pak Jokowi nggak boleh yang ditonjolkan Pak Maruf Aminnya saja.
Tapi juga Pak Jokowinya.
Lalu kemudian menciptakan rasa humor.
Sebenarnya politik itu bisa dibicarakan bukan dengan kening berkerut.
Tapi dengan seringai yang lucu gitu kan.
Saya melihat menyaksikan perdebatan tim tim sukses yang bisa ngakak ngakak di depan.
Tapi di depan pun bisa tertawa lepas, memberi semangat kepada masyarakat.
Oh, kami adalah warna dari tim ini.
Lalu yang terakhir itu bagaimana melibatkan kelompok rujukan.
Nah, kelompok rujukannya siapa nih?
Tapi yang paling penting dari semua itu adalah bagaimana membuat masyarakat itu punya alibi sendiri juga.
Jadi antara yang konsisten dengan inkonsistensi itu ditampilkan bersamaan.
Nah, model-model semacam ini saya pikir akan membuang bias-bias pertarungan yang tidak substantif tadi.
Sehingga tim sukses yang ada di depan TV ikut ikutan tidak substantif ngomongnya kan.
Padahal mereka pinter-pinter.
Ada lulusan Inggris, Amerika gitu kan, ahli IT, ahli politik atau hukum.
Tapi menjadi tidak substantif semua hanya karena ingin mendukung.
Itu yang tidak boleh.
Jadi yang harus dilihat adalah bagaimana kemampuan komunikasi politik itu ditonjolkan.
Ketika mereka ada di sini nggak boleh lagi belajar politik loh.
Meskipun dia mungkin baru lulus S1 atau S2, nggak boleh lagi belajar politik.
Tapi adalah mempraktekkan kemampuan komunikasi politiknya.
Anda melihat komunikasi politik sejauh ini dari dua kubu bagaimana?
Saling serang dengan beberapa statement-statement jargon-jargon yang boleh jadi bisa menimbulkan emosi mungkin ya.
Pesan itu dalam ilmu komunikasi itu tanya sama si Antoni.
Tidak punya makna.
Penerima pesanlah yang menerjemahkan makna itu.
Jadi artinya ketika mereka belum berbicara, itu dipikirkan apa yang akan dikeluarkan.
Makanya tadi saya kritik Antoni nggak boleh bilang Ibu Mega nggak baca koran.
Itu kalau kita ngomong dengan yang lebih kecil mungkin boleh gitu kan.
Jadi tetap kita hargai senioritas itu.
Makanya menghormati orang itu bukan karena jabatannya, tapi karena umurnya.
Itu yang saya selalu tekankan.
Dalam politik juga demikian.
Jadi orang nggak boleh juga mencacimaki seseorang itu karena alibi keberpihakan semata.
Oke, tapi kita mencacimakinya dengan cara yang lebih santun.
Jadi caci makinya tersembunyi gitu.
Kalau ke Bang Antoni, Bang Antoni menarik kalau Anda tadi katakan sepertinya kalau saya melihat ini.
Kubu Prabowo lebih concern kepada ekonomi ya.
Faktor ekonomi, kemudian juga tadi pertumbuhan ekonomi, target semua belum tercapai.
Lalu ke depannya seperti apa?
Visi yang gampang disampaikan kepada publik, yang mudah dimengerti, tanpa memberikan sesuatu yang sifatnya hoax mungkin ya.
Ataupun menyerang pihak lain.
Tapi bisa diterima dengan gampang.
Hari ini incumbent mengklaim bahwa angka kemiskinan ini paling rendah.
Tapi nyatanya ini rekayasa infografis, rekayasa digital.
Yang which is kalau dilihat dari jumlahnya hanya seputar 0, berapa juta jiwa.
Yang with 0,5 juta jiwa per tahun.
Yang which is di zaman Pak Presiden Gus Dur itu bisa berhasil menurunkan 5 juta jiwa per tahun.
Nah, kita inginkan, dan ini menurut data yang real, bahwa angka kemiskinan turunnya segitu kecil doang.
Kita inginkan distribution of wealth di Indonesia ini lebih merata.
Makanya kami dari Prabowo Sandi ingin setiap sentra, setiap tempat-tempat ini punya center of entrepreneurship.
Kita inginkan distribution of wealth ini lebih merata.
Kita inginkan mindset anak muda ini bukan bicara soal mencari lapangan pekerjaan.
Bukan menjadi melamar menjadi seorang PNS.
Tapi kita inginkan anak-anak muda ini mindsetnya, pola pikirnya itu melahirkan lapangan pekerjaan.
Ketika mau melahirkan lapangan pekerjaan, tentu pemerintah, tentu Pak Presiden dan Wakil Presiden harus memberikan infrastrukturnya.
saya di bidang kepentingan
saya di bidang kepentingan
Saya di bidang.
Kita ingin ciptakan ekosistem yang memang menunjang pada pengusaha muda.
Saya hari ini kita ada 15 center di Indonesia yang which is itu memang mendukung entrepreneurship.
Nah, ketika ini diaplikasikan dengan kebijakan yang memang memihak pada rakyat, memihak pada anak muda, ini insya Allah lapangan pekerjaan di Indonesia akan bertambah.
Dan yang tadi saya bicara, distribution of wealth ini merata.
Bukan angka orang kaya yang meningkat.
yang meningkat ini kita mirisnya di sini
10%, tapi angka kemiskinan ini.
Hanya terkurang 0,1 jiwa.
Per tahun. Nah, ini yang menjadi concern kita.
Mensejahterakan masyarakat ini.
Lebih merata. Ya, tadi saya bilang distribution of wealth.
Distribution of wealth itu kuncinya. Kalau ke
Bang Eriko sendiri ya, kalau yang menarik adalah.
Menjawab tantangan dari pihak kubu lawan.
Terkait dengan ekonomi yang belum achieve.
Kemudian juga pemerintah yang punya.
Bahaya itu. Sebagai incumbent.
dalam waktu singkat ada yang bisa menjawab seperti apa
Visi misinya mudah dimengerti.
Begini Mas Yohan, sebenarnya tadi sudah disampaikan Bunda Leli ya.
Menyampaikan sesuatu itu kan harus dengan data.
Saran kalau untuk lain kali.
Tolong datanya disiapkan.
Dalam sejarah dari mulai Indonesia.
Merdeka sampai saat ini, itu bukan.
Dikatakan bahwa itu data.
Yang dibuat-buat, itu memang data.
Internasional sendiri mengakui.
Bank Dunia sendiri mengakui.
Kemudian PBB mengakui.
Bahwa kemiskinan saat ini sudah di bawah.
Dua digit. Ini dalam sejarah.
Di bawah sekarang sudah satu digit.
9% lebih. Nah, satu digit, Satu digit.
Itu kenyataan yang ada.
Kemudian gini rasio.
Hampir 0,42, sekarang di angka 0,3.

Sangat luar biasa perubahan. Belum.
Kenapa kita menginginkan?
Ada satu kali lagi.
Karena kenapa? Kita harus jujur akui belum.
Nah, kalau saya boleh menawarkan kepada mitra.
Kompetisi. Ya ini silakan saja, itu kan masing-masing.
Nah, lakukanlah begitu.
Kalau mau meng counter dengan data.
Apa yang harus dilakukan?
Dan begini, masyarakat Indonesia itu, Bunda Leli.
Sudah sangat paham. Satu kata.
Apa yang selama ini dilakukan?
Oleh yang ingin menjadi calon.
Presiden atau wakil presiden.
Dari masa yang lalu, track record.
Itu penting. Nah, bagaimana
Kalau dari Pak Jokowi sudah.
Sertifikat. Dulu itu tidak pernah.
Itu kenyataan yang ada. Sedikit sebelum.
Itu kenyataan yang ada. Nah, maksud saya.
Kalau mau melakukan sesuatu.
Yang dikatakan distribution of wealth.
Harus dibuktikan dengan diri.
Harus dilihat Jokowi itu.
5 tahun sebelum menjabat seorang presiden.
5 tahun sebelum Prabowo Sandi ini.
Ini kita nggak usah.
Bicara 5 tahun, which is itu Bang Sandi.
Pak Prabowo hari ini bagaimana.
Pun Pak Basuki, Pak Jokowi ini.
Dilahirkan oleh Pak Prabowo. Bagaimana
Hari ini Bang Sandi bisa melahirkan
Lapangan pekerjaan di waktu.
Kurun 10 tahun menjadi seorang pengusaha.
Ini menurut kami distribution of wealth.
Menurut kami ini sebuah pencapaian yang
Kita terapkan. Pak Prabowo.
Hari ini Pak Jokowi ini harus berkaca.
Bahwa Pak Prabowo yang hari ini turut.
Melahirkan Pak Jokowi. Jadi jangan
Bicara 5 tahun saat menjabat.
menjabat jadi seorang presiden.
Sertifikat hari ini semua orang anggota.
Bang Eriko sedikit mungkin.
Bagi-bagi strip ini nggak fair, nggak fair, nggak apple to apple, apple to apple.
Nah, itu yang tadi saya sampaikan.
Bahwa ini kan mencari yang terbaik dari yang terbaik.
Masyarakat Indonesia sudah sangat dewasa.
Dia bisa memilih.
Bisa memilah mana yang kata.
Dan perbuatannya sama.
Apa yang dibuktikan dengan hasil kerjanya?
Kata dan perbuatan yang sama. Iya.
Dan fakta itu menjadi.
Satu yang tidak bisa dipisahkan.
Masih ingat lagu Rhoma Irama?
Di zaman Orde Baru.
Ada sejak pemerintahan ke pemerintahan.
Sekarang tinggal data yang mereka mainkan.
Nah, sekarang bertanya.
Pak SBY kan ada di bagian timnya Pak Prabowo.
Pak SBY lebih percaya data yang mana?
Waktu zamannya Pak SBY.
Nah, sekarang kalau Pak Jokowi percaya data yang lain.
Boleh disalahkan Pak Jokowi.
Demikian juga Pak Prabowo.
Jadi kalau Pak SBY sudah kasih.
Saya dulu waktu pemerintah saya.
Saya percaya data dari BPS.
Maka Pak Prabowo juga harus percaya.
Karena timnya sendiri yang ngasih saran kan.
Nah, yang kayak gitu kan enak maksud saya.
Jadi semuanya data dan fakta.
Turun sekian, turun sekian.
Terus data dari mana yang dipercaya?
Sekali lagi narasumbernya, narasumber CNN. Mari kita berkompetisi dengan baik. Iya.
Ke depan ini.
Harus sudah bawa catatan.
Suruh bawa aja.
Nanti suruh saya suruh pemaparan juga.
Terima kasih Mbak Leli.
Waktunya menarik sekali mendapatkan.
Jadi data, fakta, dan juga aksi ya.
Daripada semua tidak faktual.
Baik ya. Terima kasih untuk waktunya.
Sesungguhnya siapa pun yang dipilih rakyat nantinya.
Ia harus memberikan kualitas.
Yang lebih baik dari pemerintah sebelumnya.
Yang memberikan program-program kerja.
Yang bisa menjadi solusi.
Dari masalah yang dihadapi publik.
Dengan kata lain,
Siapa pun yang terpilih.
Ia hanya akan menjadi pelayan bagi publik.
Bukan raja yang harus dilayani.